Karena aku gak tega ninggalin kamu.
Dan mama kan juga harus nganterin Reina.
Jadi siapa yang jagain kamu?
Aku gak mau. Saya.
Aku ke dalam sebentar ya.
Melangkah aja gue gak bisa.
Ya, Bu Tari.
Pak Rafael itu deket kan ya sama Bu Andin?
Iya, emangnya kenapa?
Kira-kira tuh kapan ya Bu Andin datang ngajar lagi?
Hari ini tuh sebenarnya jatah cutinya Bu Andin.
Tapi tadi dia gak.
Datang ngajar lagi.
Saya sampai ditegur loh sama dekan tadi.
Saya kurang tahu ya, Bu.
Makasih ya, Pak ya.
Sekalian mau tahu keadaan suaminya.
Rafael.

kalo ada yang mau tau
kalo ada yang mau tau
kalo ada yang mau tau

dimana ada gue

Kata Pak Randy.
Suami lo baru selesai dioperasi ya?
Gue turut prihatin ya, Din.
Harusnya lo masuk hari ini kan?
Terima kasih, Pak.
Gimana kondisi Bapak?
Karena saya belum sempat jenguk Bapak.
Yaudah kalau gitu Pak Aldebaran.
Teleponnya akan saya tutup ya, Pak.
Semoga Bapak lekas sembuh.
Ternyata cuti Andin sudah habis.
Harusnya hari ini dia masuk.
Tapi dia lebih milih gak masuk.
Karena dia gak tega ninggalin gue.
udah mau ke rumah
Tapi dia pasti ketawa lagi.
Kalau dihibur sama Pak Randy.
Soalnya dia nggak lulus ujian.
Hibur Ayang Kiki.
Soalnya dari pagi mukanya ditekuk terus.
Uya jadi nggak tega.
Makasih Pak Randy ya.
Saya masuk dulu ya.
Kiki udah berharap jadi mahasiswa.
Punya gelar sarjana.
Ayo, ayo, ayo, ayo.
Terakhir, terakhir, terakhir.
Coba coba. 1, 2, 3.
Udah, sana, sana, sana.
Kirain Mas Randy.
Gak bakal datang ke wisuda Kiki.
Karena Mas Randy sibuk.
Ini kan hari spesial kamu.
Terima kasih banyak, Mas Randy. Oh iya.
Udah punya pacar, bro.
Ditambahin perpanjang surat jomblonya.
Gak akan mungkin bisa jadi kenyataan.
Buat masuk perguruan tinggi aja.
Kiki gak mampu.
Pak Alnya di mana ya?
Halaman belakang, Mas.
Orang yang mau maju itu.
Gak akan nyerah.
Karena aku gak tega.
Dan mama kan juga harus.
Aku gak mau.